Gue ya. Iya bang, iya bang. Gua tunggu lo. Iya. Ya udah pergi, hati-hati. Makasih ya bang. Ya.
uangnya udah kan
udah ya makasih ya bu
punya aku punya aku punya aku

Harus mengakhiri semua ini. Harus mengakhiri penderitaan anak-anakku. Kekuranganmu. Aku harus mengakhiri semua ini.
Harus mengakhiri penderitaan anak-anakku.
Ayo makan.
Optimistic.
harmonisius percaya bapak field
Aku
Saya.
Mama sayang.
Mila.
Mama sayang.
No. No. No. No.
Saja kan? Kak, keadaan di sini nggak
Maksud Mama? Halo? Halo? Ma? Mama? Mama? Ma? Mama? Astagfirullah.